Saksi menjelaskan bahwa benar Jildion Hortikultura dibebankan memberi bantuan sharing untuk kepentingan Syahrul Yasin Limpo beserta keluarga dan kerabat untuk keperluan umroh pada akhir tahun 2022.
Saya dapat laporan dari Sesdit almarhum Retno bahwa Muhammad Atta memberikan pesan kepada Sesdit Hortikultura bahwa ada keperluan Syahrul Yasin Limpo untuk umroh akhir tahun 2002.
Sehingga di hortikuler dibebankan uang sebesar 600 juta.
Namun di bulan Desember 2022 baru bisa dibayarkan 500 juta, seharusnya sisa 100 juta.
Namun saat ditagihkan tahun 2023 untuk biaya umroh, Syahrul Yasin Limpo yang ditagihkan lebih dari 100 juta rupiah.
Sehingga seingat saya totalnya dibebankan untuk umroh Syahrul Yasin Limpo beserta keluarga dan kerabatnya sebesar lebih kurang 1 miliar rupiah.
Sedangkan uang yang sudah diberikan Sesdit atau Andi Muhammad Idil kepada orang kepercayaan SEL yaitu Muhammad Hatta, Panji atau Prof. Imam.
Namun teknisnya saya tidak mengetahui adalah sesdit.
Jadi walaupun di awalnya minta 600, total akhirnya 1 miliar itu yang saksi Betul. Tadi ya. Oke.
Kemudian selain itu apakah juga ada bantuan untuk pembelian baju atau celana baju koko?
Info yang saya terima dari Bu Sestin ada.
Ini sebagaimana juga ada barang bukti nomor.
Masih di 09 ya, di halaman 17 dari barang bukti nomor 9.
Di situ tertulis hortikultura 27 juta ya.
Kami kurang tahu persis permintaannya dari siapa, cuman kami hanya, yang seperti kami sampaikan, kami hanya dapat laporan dari Ibu Sesdit bahwa ada permintaan untuk ini.
Itu semuanya uang tunai semua pemberiannya?
Oke, ini juga terkait juga untuk bukber, buka puasa bersama, pernah juga ada?
Ya, sebagai transaksi dalam BAP nomor 36 sebesar 30 juta ya.
Kalau penggunaan, kan tadi saksi katakan bahwa diserahkan kalau nggak lewat Muhammad Atta, Panji atau Prof Imam.
Selanjutnya setelah itu saksi mengetahui nggak real penggunaan uang tersebut?
Saksi selain itu ada apakah juga pernah mendapat perintah selain untuk
Pengumpulan uang dana sharing untuk keperluan Pak Menteri, dana non budgeted, pernah ada juga nggak tugas di luar yang rutin tugas saksi yang diperintahkan oleh Pak Menteri?
Atau melalui staf khususnya?
Masih ingat ada lagi nggak yang saksi pernah diperintahkan oleh Pak Menteri?
Yang secara tidak langsung itu terkait dengan rekomendasi impor produk hortikultura dari PH.
Itu instruksi langsung dari Pak Menteri atau lewat orang lain?
Yang biasanya lewat Hatta.
Jadi ada perusahaan-perusahaan yang minta berproses untuk mendapatkan rekomendasi.
Jadi rekomendasi yang sifatnya teknis, bukan izin.
Pak Hatta konon katanya ini dari Pak Menteri.
Saksi mengatakan bahwa ada selain ancaman tadi adanya beberapa yang saksi mengetahui sudah dinonjobkan ya tadi Pak siapa, Pak Musafak sama Pak Saleh ya.
Kalau penyampaian secara langsung kepada kami tidak ada.